Kita ke informasi lainnya setelah mengalami keterlambatan dikarenakan badai dan juga cuaca buruk di sepanjang perjalanan dari pelabuhan Toyohashi, Jepang.
Akhirnya dua train set pertama MRT Jakarta direncanakan tiba pada hari ini.
Dan untuk mengetahui situasi terkini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Rizky Renardi di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta.
Selamat pagi, Rizky. Rizky, apakah gerbong tersebut sudah tiba di Jakarta?
Ya, selamat pagi Rian dan juga Lady. Benar sekali.
Kapal pengangkut dua gerbong kereta, maaf maksud saya bukan dua gerbong, dua train set yang terdiri dari 12 gerbong kereta MRT.
Pertama memang hari ini telah tiba di Pelabuhan Tanjung Priok. Memang.
Untuk kapalnya sendiri ini vessel Ellensburg ini telah merapat ke dermaga Tanjung Priok pada pukul 5 pagi tadi.
Dan nanti pada pukul
8 kami awak media baru diberikan izin untuk masuk ke kawasan dermaga untuk mengambil gambar kedatangan kapalnya.
Namun memang untuk gerbongnya sendiri baru akan diturunkan dari kapal atau proses unloading sendiri dilakukan pada tanggal 5 April atau besok dini hari pukul 2 sampai pukul 6.
Dan nantinya kedua trainset ini akan dibawa ke depo Lebak Bulus untuk dirangkai di sana dan siap-siap untuk diuji coba.
Berbicara untuk trainset yang digunakan untuk
MRT ini memang total keseluruhan terdapat 16 trainset.
Yang masing-masing satu trainset ini terdiri dari 6 gerbong.
Dengan berat satu gerbongnya seberat 31 ton.
Untuk rangkaian kereta sendiri itu akan terus berdatangan bergantian sampai akhir tahun, kemungkinan bulan November 2018.
Secara lengkap 16 trainset akan tiba di Jakarta.
Dan sementara ini memang baru dua transit saja yang datang ke Jakarta.
Dan nantinya akan langsung dilakukan.
Uji coba dari rute fase pertama MRT dimulai dari Lebak Bulus sampai ke Bundaran HI.
Dan kita tentunya ini masih menanti juga seperti apakah bentuknya dari gerbong kereta yang akan dinikmati oleh warga Jakarta nanti ke depannya.
Namun nanti siang kita baru akan dapat akses masuk ke dermaga 101 Utara di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta, Rian dan juga Lady.
Ya, Rizky, jika tadi dikatakan bahwa proses loading ini akan dimulai pada tanggal 5 April.
Kemudian siapa nanti yang akan memeriksa?
Pada hari ini speknya apakah memang sesuai dengan yang sebelumnya sesuai perjanjian?
Ya, Lady, memang berbicara unloading atau spek dan siapa saja akan mengawasi.
Dari pihak MRT pun ketika proses perakitan dan pengepakan di Pelabuhan Toyohashi Jepang juga dari pihak MRT ada yang berada di sana.
Dan juga untuk dari pihak pembuat kereta dari Nippon Sharyo ada 10 staf yang ikut ke Jakarta.
Mengantar kereta ini dan nanti juga akan dibantu oleh dari staf pembuat kereta dan juga dari pihak MRT.
Dan unloading berjalan baru pukul 2 dini hari tanggal 5 April, dan semua pihak ini akan membantu, terutama juga pihak pelabuhan, dan nanti akan langsung dibawa ke Depo Lebak Bulus, Jakarta Selatan. Lady.
Baik, Rizky Renardi, produser lapangan CNN Indonesia, terima kasih sudah melaporkan.